Relawan yang tergabung dalam Sahabat Ganjar mendatangi kantor DPP PDI Perjuangan.
Kedatangan para relawan untuk menyerahkan 5 juta KTP dukungan untuk calon presiden dari PDI Perjuangan, Ganjar Pranowo.
Relawan calon Presiden Ganjar Pranowo yang tergabung dalam Sahabat Ganjar mendatangi kantor DPP PDI Perjuangan di Jakarta Pusat pada Selasa 9 Mei.
Kedatangan sahabat Ganjar dalam rangka menyerahkan 5 juta KTP dukungan ke Desk Khusus Kerjasama.
Desk strategis ini sendiri dibentuk sesuai arahan yang diberikan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Desk strategis ini dibentuk agar bisa mengkoordinasi dan kerjasama antar relawan-relawan pendukung calon Presiden Ganjar Pranowo berjalan dengan baik.
Desk khusus PDI Perjuangan menerima kedatangan relawan Sahabat Ganjar dalam mendukung Ganjar Pranowo di berbagai daerah.
Kedatangan sahabat Ganjar di kantor DPP PDI Perjuangan disambut terbuka oleh Ketua Bidang Pemuda dan Olahraga PDI Perjuangan.

pemuda pemuda dan olahraga pdi perjuangan eriko sotak duga
Memenangkan Pak Ganjar Pranowo dalam Pilpres 2024. Nah, salah satu bentuk dukungan itu kita tunjukkan sekarang bahwa kita juga melaporkan kepada Pak Eriko Sotarduga baru saja dalam
Bahwa kami sudah melakukan silaturahmi dengan Banteng Muda Indonesia. Adapun 5 juta KTP dukungan yang didapat oleh Sahabat Ganjar ini lewat berbagai rangkaian kegiatan dan event-event yang diselenggarakan di kota-kota se-Indonesia.
Kegiatan tersebut meliputi Ganjar Pranowo Festival, Pesta Rakyat Ganjar Pranowo, sampai kegiatan-kegiatan sosial yang dikemas dengan sangat kreatif.